Acara Young Entrepreneur Summit kembali berlanjut di Jakarta.
Digelar di Istora hari ini, acara akan menghadirkan sejumlah pengusaha muda.
Dengan pembicara utama tokoh entrepreneur nasional Sandiaga Uno.
Acara yang sudah digelar di 7 kota berbeda ini bertujuan untuk menghidupkan semangat kewirausahaan di kalangan milenial.
Acara akan dibuka dengan sejumlah penyampaian motivasi dari kalangan pengusaha muda.
Termasuk dari Sandiaga Uno yang juga merupakan seorang pengusaha. Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Nur Aspasia di Istora Senayan, Jakarta.
Sisi, apa saja agenda acara dari Young Entrepreneur Summit pada siang hari ini di Istora? Ya, selamat siang Aldi. Hari ini memasuki kota ketujuh dari Young Entrepreneur Summit.
Memang ada sejumlah kegiatan yang kemudian mengumpulkan ada sejumlah milenial Jakarta di Istora Senayan. Tapi

Kita bersyukur sekali sejak dilaksanakan tahun lalu di Jakarta dan kemudian ke Surabaya, ke Bandung.
Lalu kemudian kita meneruskan ke Sragen, Jawa Tengah, lalu ke Makassar, kemudian ke Medan, Sumatera Utara.
Lalu ke Lombok, Nusa Tenggara Barat, dan hari ini adalah
Puncak pelaksanaan Young Entrepreneur Summit.
Sebuah program yang digagas oleh Kahmi Preneur dalam rangka membantu pemerintah.
Dalam menciptakan wirausaha untuk menjadi pencipta lapangan pekerjaan.
Kira-kira Pak ada target berapa?
Ribu atau mungkin milenial yang kemudian diajak di Jakarta ini dari Bapak seperti apa?
Jadi setiap acara ribuan milenials yang hadir dan yang paling penting itu ada banyak sekali pelaku usaha.
Khususnya dari sektor digital.
Khususnya mereka dari selegram, mereka itu adalah orang-orang yang punya follower.
Punya pengaruh yang ingin menyebarkan virus wirausaha dari industri kreatif yang sangat potensial.
Pak, sekaligus lagi sudah ini sudah yang ketujuh nih kan kotanya.
Menurut Pak Samad sendiri sebagai orang yang mengikuti lah ini kegiatan ini.
Bagaimana animo dari khususnya dari milenial terkait dengan acara ini?
Besar sekali animonya masyarakat dan satu harapan mereka bahwa mereka butuh keberpihakan dari pemerintah.
Supaya mereka bisa menjadi.
terima kasih pak
mereka bisa menjadi wira usaha
Infrastruktur dunia usaha, infrastruktur ekonomi digital harus dibangun dan dipercepat.
Karena hanya dengan itulah mereka bisa lebih mudah mengakses pasar, mengakses permodalan, dan juga mengakses teknologi.
Terima kasih Pak Kamrussamad.
Kita lihat bagaimana acara di Jakarta Istora Senayan siang hari ini dengan menghadirkan ada sejumlah pengusaha muda.
Dan tentunya keynote speech puncaknya ini Aldi merupakan Capres 02 Sandiaga Uno.
Ya, Sisi melaporkannya.
Entrepreneur Summit dari Istora Senayan Jakarta.
Terima kasih atas informasi Anda, Sisi.